Nah, Abah, kalau kita mau masak, kita bisa memasak di mana nih, Abah?
Sebelum KTT ini, dunia melihat bahwa posisi Indonesia itu masih normatif ya.
Itu tersebar sekolah swasta, sekolah negeri gitu ya.
Persiapan dan pencapaian itu dengan seluruh anggota G20.
Kalau saya sih berdasarkan, karena saya dulu jurnalis ya, saya biasa melihat fakta dan data kan.
Lalu misalnya ada Koramil di Menteng di tengah samping.